Koloni super penguin ditemukan di kepulauan terpencil di timur Semenanjung Antartika.
Menemukan koloni super penguin Adelie di Kepulauan Danger.
Sebanyak kurang lebih dari 1,5 juta penguin Adelie bersarang di kepulauan tersebut.
Informasi yang didapat dari situs whoi.edu.
Penelitian yang dilakukan oleh tim peneliti dari Woods Hole Oceanographic Institution atau WHOI.
Menemukan petunjuk baru mengenai spesies penguin Adelie.
Dalam laporan yang dipublikasikan di jurnal Scientific Reports pada Jumat 2 Maret 2018.
Mengungkapkan adanya koloni super penguin Adelie di Kepulauan Danger yang jarang dipelajari.
Sebelum penemuan ini, diketahui bahwa Kepulauan Danger bukanlah habitat dari penguin Adelie.
Laman whoi.edu menyebutkan penemuan koloni super ini.
Berawal dari ditemukannya guano atau kotoran burung.
Pada pencitraan satelit NASA di Kepulauan Danger.
2014 lalu, para peneliti WHOI menyadari banyaknya bekas guano di bebatuan pulau tersebut.
Hal ini mengindikasikan adanya populasi penguin yang besar.
Para peneliti kemudian melakukan ekspedisi menuju Kepulauan Danger pada.
dan membuktikan dugaan mereka

mereka menemukan ratusan ribu penguin sedang bersarang pada tanah yang berbatu
dan langsung menghitung jumlah penguin

Mereka menemukan ratusan ribu penguin sedang bersarang pada tanah yang berbatu.
Dan langsung menghitung jumlah penguin.
Para peneliti juga mengabadikan momen tersebut dengan menggunakan drone.
Berdasarkan perhitungan peneliti,
Ada sekitar 1,5 juta penguin yang membuat sarang di pulau tersebut.
Dengan jumlah tersebut, koloni super ini menjadi salah satu koloni penguin Adelia terbesar di dunia.
Sekaligus membantah anggapan bahwa jumlah penguin telah menyusut selama 40 tahun terakhir.